Stamina tubuh aja. Nggak mau, nggak mau, nggak mau suntik, Bobby, nggak mau suntik, nggak mau suntik. Sus, sus, udah, sus.
Sus, gak usah, ntar makin kacau nih.
Siapa tahu mungkin masuk angin, Mas.
Aduh, durung dipijet e.
Ini aja belum habis.
Nambah lagi dong.
Tamunya nggak disuruh masuk.
Iya, belepotan tahu.
Beneran mereka berdua di sini?
Mas Bobi itu ndak malu ya ngajakin Centini ke kampus?
Kalau misalkan temen Mas Bobi tahu kalau Mas Bobi bawa pembantu.
Kan Mas Bobi pasti malu.
Mas Bobi pasti dihina, diejek-ejek gitu toh, Mas?
Emang kenapa kalau pembantu?
Gimana kan juga manusia, Tin.
Dan menurut Mas Bobi.
Kamu itu bukan sekedar pembantu, Tin.
Kamu itu rampok.
Centini itu jujur kok.
Centini ndak mungkin ngerampok di rumah Mas Bobi.
Mboten, nggak mungkin itu.
Kamu udah ngerampok hati Mas Bobi.
Ih, kalian berdua ngapain di sini? Cindy, kamu.
kamu ngapain disini sin
Kamu masih bisa nanya aku ngapain di sini?
Aku ke sini nyamperin pacar aku, emang salah? Enggak.
Kamu gak usah marah-marah gitu loh.
Kan gak enak banyak banyak temen-temen aku di sini, Sim.
Aku bisa jelasin semuanya kok.
Kamu. Kamu mau jelasin apa lagi?
Kamu mau jelasin apa lagi, Bobby?
Kayak setiap aku lagi butuh kamu.
Kamu tuh selalu berduaan sama pembantu kamu.
Kamu tenang dulu dong. Kamu.
Kamu tenang, kamu duduk.
Nanti kita biar ngobrol lebih enak gitu, Cindy.
Ini bukan pertama kalinya aku mergokin kamu.
Berduaan sama pembantu kamu itu.
Udah kedua kalinya aku mergokin kamu, Bobby.
Ya ini kan masalah pribadi kita, kamu.
Kamu jangan teriak-teriak di sini.
Gak enak loh.
Temen kampus aku semua, Sin.
gak sepertinya kamu lihat
Aku jelasin ntar.
Lihat nih, aku sakit hati.
Bobby jahat sama Sini.
Juga jadi pembantu ganjen banget sih.
Udah, gak usah pegang.
Udah gak usah pegang kalau gitu.
Enggak, Bu.
Sin, udah dong.
Kamu gak puas apa tadi?
Kamu bikin aku malu gitu sih.
Ini junior-junior aku semua tadi sini.
Bercanda mulu deh, Sin.
Aku tahu kamu pura-pura pingsan.
iya tadi gak apa apa
Kita di kampus aja yuk.
Ya udah deh.
Mas Bobi, kalau sakitnya Mbak Cindy serius piye, Mas?
Duh, soalnya nanti seperti Pak D-nya Centini.
Pakde Centini itu pernah jatuh dari kakus.
Terus meninggal loh, Mas.
Enggak, Tini. Kamu tenang aja deh.
Ya, nggak usah panik kayak gitu, nih paling cuman kecapean atau masuk angin kali.
Dia emang anaknya suka masuk angin, suka dikerokin. Udah tenang aja deh.
Mas, apa ndak sebaiknya Mbak Cindy itu dibawa ke rumah sakit aja nggih, Mas?
Udah, gak usah.
Nanti kita lihat dulu nih apa kata suster kliniknya, Tin.
Aduh, Centini deg-degan, Mas.
Ye, emang harus deg-degan, Tin.
Ntar kalau kamu nggak deg-degan, mati lagi.
Ya bercanda, Tin.
Supaya kita nggak tegang aja.
Kamu jangan panik gitu dong.
Dari pemeriksaan sementara sih gak ada gejala apa apa ya.
Mungkin cuma karena kelelahan atau kurang makan.
Dari tensi darahnya juga agak sedikit rendah.
Tuh kan, Tin.
Orang sini gak apa-apa juga.
Udah kamu tenang aja deh.
Cuma kecapean ya kan?
Jadi enggak apa-apa.
Nanti saya kasih obat vitamin buat diminum.
Makasih ya, suster ya.
gak mau lagi sin
Ada yang sakit nggak?
Coba pegang dahinya.
Kalau gitu coba saya kasih suntikan vitamin aja.
Gak mau suntik.
Gak usah disuntik deh.
Maksudnya dia nggak mau.
Cuman vitamin buat nambah stamina tubuh aja.
Gak mau, gak mau, gak mau.
Suntik, Bobby.
Gak mau suntik.
Gak mau suntik.
Udah, sus.
Sus, gak usah.
Ntar makin kacau nih.
Siapa tahu mungkin masuk angin, Mas.
Aduh, durung dipijet eh.
Kalau gitu coba tangannya ya Mbak tak pijit ya.
Loh, kan aku belum pijit.
Tin, Tin, Tin, udah.
Nggak, kagak usah dipijit ya, nggak usah.
Pulang aja.
Iya, ntar aku anterin pulang ya Cindy ya.
Mudah-mudahan sakitnya Cindy nggak serius ya.
Jadi nggak ganggu aktivitasnya.

Bobby pijit. Cindy minta dipijetin sama kamu. Bobby.
Sebisa kamu lah, sebisa kamu.
orang dia minta kamu yang pijet kok
Ini dia dokternya Cindy, Dokter Yunka.
Maaf, kalau boleh saya akan memeriksa Cindy.
Silahkan Bapak, Ibu, dan semuanya harap tunggu di luar.
Oh, iya, kita tunggu di ruang tamu aja yuk.
Ya mudah-mudahan penyakit Cindy nggak begitu serius.
Sehingga aktivitasnya tidak terganggu.
Terima kasih, Mas Susilo.
Cindy memang sekarang ini kegiatannya sangat padat sekali.
Saya terima kasih sekali loh sama Bobby.
Yang udah sabar nemenin Cindy.
Mudah mudahan ini bisa jadi hikmah ya untuk mereka.
Mungkin ini memang sudah takdir ya, Jeng.
Kalau calon suami istri itu harus saling mendukung dan saling menjaga.
Bagus itu ya, bener kan, Bob?
Berarti tadi siang kamu ninggalin urusan.
Kampus untuk ngurusin Cindy ya, Bob?
Enggak juga sih, Tante.
Di kampus juga udah gak ada kelas kok.
Itu kan kelihatan Bobby itu seorang calon suami yang bertanggung jawab.
Dia rela meninggalkan sesuatu yang sangat penting.
Demi calon istrinya.
Anak siapa dulu?
Cindy baik-baik saja.
Meskipun kita harus tetap mewaspadai dan jaga bersama.
Supaya kondisinya tidak semakin memburuk.
Jadi sakitnya apa, Dok?
Gejala ketegangan saraf ringan yang bisa memicu serangan jantung.
Ngeri juga ya. Tapi kelihatan Cindy sehat-sehat kok.
Terus gimana, dok?
Obat atau operasi?
Cara yang lebih mudah dan murah itu bisa kita dapatkan semua.
Apa itu, Dok?
Ya, dengan menjaga agar Cindy tetap tenang dan rileks.
Agar dia tidak berhadapan dengan hal ketegangan-ketegangan.
Atau hal-hal yang membuat dia tertekan.
Oh, jadi tadi siang itu dia tertekan.
Bisa jadi. Nah, itu dia yang harus kita jaga.
Supaya tidak terjadi lagi.
Butuh support dari orang terdekat Cindy.
Itu akan membantu pemulihan kesehatannya.
Butuh kehadiran bapak, ibu, atau mungkin pasangannya secara rutin.
Untuk membantu pemulihannya.